Kesembuhan pelaksana tugas Wali Kota Medan Akhyar Nasution.
Setelah hasil tes PCR swab pertama pada 18 Agustus.
Dinyatakan negatif COVID-19.
Dilanjutkan tes swab pada 19 Agustus yang hasilnya juga negatif.
Ia juga sudah tidak mengalami demam atau gejala klinis COVID-19 yang lain.
Setelah sembuh, Akhyar diizinkan pulang dari rumah sakit.
Dan selanjutnya menjalani isolasi mandiri di rumah dinas Wali Kota Medan.
Selama diisolasi, perkembangan kesehatannya terus dipantau.
Oleh Dinas Kesehatan Kota Medan.
Setelah lebih kurang 2 minggu menjalani perawatan akibat COVID-19.
Syukur alhamdulillah kemarin 2 kali tes swab hasilnya negatif.
Syukur alhamdulillah dengan negatif tersebut.
Saya akan melanjutkan isolasi perawatan di rumah.
Insya Allah kesehatan ini bisa memberi energi bagi saya.
Dan semuanya untuk dapat melaksanakan tugas.
Tugas pemerintahan Kota Medan selanjutnya.
Terima kasih atas doa, dukungan, dan support seluruh warga Kota Medan.
Dari Bojonegoro, Jawa Timur, Unit Pelayanan Teknis Laboratorium Kesehatan Daerah Bojonegoro.
Yang menjadi tempat pelayanan rapid test ditutup selama 14 hari.
Penutupan ini dilakukan setelah Kepala Labkesda Bojonegoro Ahmad Faat
Meninggal akibat terpapar COVID-19.
Semua karyawan juga diliburkan untuk menjalani isolasi mandiri.
Sementara itu, pelayanan rapid test untuk masyarakat dialihkan.
Ke puskesmas dan kantor dinas kesehatan.
Karena rapid test ini juga dibutuhkan oleh masyarakat, ya, dibutuhkan oleh masyarakat.
Dan ini merupakan kewajiban dari Dinas Kesehatan juga.
Selama ini yang melaksanakan memang Labkesda.
Tapi karena Labkesda ini terpapar dengan COVID.
Dan harus kami tutup 14 hari.
Untuk rapid test yang sifatnya urgent.
Masyarakat ada yang harus.
Urgent membutuhkan rapid test ya.
Itu bisa kami layani di Dinas Kesehatan.
Ini mau rapid test ini tapi kok tutup ya kelihatannya.
Nggak tahu ya kalau ada yang positif.
Oh, itu kurang tahu.
Jadi mau rapid test, mau pergi ke Surabaya untuk bekerja.
Kan persyaratannya harus gitu katanya.
Terus ini gimana, Mas, kalau?
Ya, sesuai instruksi dari ini.
Tulisannya ini harus ke puskesmas masing-masing ya.
Saya terpaksa kembali ke desa saya ini.
Ahmad Faat masuk klaster tenaga medis Kabupaten Bojonegoro.
Yang berjumlah 25 orang.
Tiga di antaranya meninggal, 10 orang masih dirawat.
Dan 12 orang dinyatakan sembuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.